PPATK bahkan menemukan mutasi dalam 40 rekening Rafael berjumlah hingga 500 miliar rupiah.
Sebenarnya kalau pelatih asing itu kan banyak manfaat, banyak.
Tapi secara overall kalau dari orang awam kayak gue gitu ya.
Ya, para penumpang menyatakan setuju dengan kebijakan penggunaan surat vaksin ini.
Dia kesulitan nih untuk mengendalikan dorongan-dorongan impuls emosi negatifnya.
Kemampuan untuk melunasi hutang HELP Anda bergantung pada pendapatan Anda.
Ever since baby on baby drop. You know, Ain't nobody drop shit. Made another Let's go.
Sejak pagi aroma kue telah menyeruak merayapi indera penciuman. Aroma itu berasal dari sebuah
Cuma yang agak sulit ini memang ada identifikasi jenazah.